Kita tuh selalu ke
Jogja. Kenapa kita nggak naik pesawat aja atau paling nggak naik kereta deh biar lebih cepat.
Dalam film garapan sutradara Azhar Kinoi Lubis. Ini anak saya.
Ziva Magnolia yang berperan sebagai Rindu.
Beradu peran dengan aktor kawakan Ringgo Agus Rahman.
Dan Imelda Terin sebagai ayah dan ibunya.
Aku nggak mungkin ngambil keputusan ini kalau bukan karena kamu. Aku itu.
Film Pulang menceritakan tentang keluarga rindu yang berada di ujung kehancuran.
Cerita dimulai saat perjalanan dengan ayahnya bernama Pras ke Yogyakarta.
Ini merupakan pertama kalinya jebolan Indonesian Idol tersebut berperan dalam dunia akting.
Ziva mengakui sempat mengalami kesulitan dalam proses syuting.
Dan sempat terlihat kaku saat berada di set.
Namun Ziva mendapat banyak masukan dari aktor kawakan seperti Ringgo Agus Rahman.
Yang menjadi ayahnya dalam film tersebut.
Ya udah, terus sekarang maunya gimana? Bener-bener kayak takut gitu loh kalau misalnya takut salah.
kayak takut gitu loh

Tapi semenjak aku kenal sama lawan main aku, Karinggo.
Itu bener-bener aku jadinya kayak sebisa mungkin itu.
Malah jadi kayak kita ngobrol aja gitu, ngobrol.
Kayak nggak perlu setakut itu ternyata.
Gue udah jauh-jauh ke Jogja nyusulin lu dari Jakarta ya.
Aku nggak mau aja sampai Rindu tahu hal ini.
Dari orang lain.
Film Pulang yang menceritakan keluarga yang sudah berada di ambang kehancuran.
Dari Falcon Pictures ini sudah mulai ditayangkan di platform digital.
Sejak Sabtu 2 April lalu.
Budi Tanjung, Jakarta.
Jakarta.